Saya harus bawa oleh-oleh nih untuk orang yang ada di Indonesia.
Banyak pasti kan, udah langsung hitung-hitung.
Nah, kalau misalnya Anda tidak mau repot membawa oleh-oleh usai ibadah haji, pemirsa.
Jangan khawatir karena oleh-oleh khas Arab Saudi seperti misalnya kurma, coklat, kismis.
Bahkan juga air zam-zam ya katanya ya bisa Anda beli di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Iya, masih tidak jauh beda kok ya dengan kualitas dari sana.
Bahkan ada yang memang sengaja langsung mengimpor dari Mekah, Arab Saudi.
Berikut tips belanja oleh-oleh haji di Pasar Tanah Abang yang pada musim haji penjualannya bisa mencapai 100 juta rupiah per hari.
Pulang dari ibadah haji atau umroh tidak lengkap rasanya tanpa membawa oleh-oleh khas Arab Saudi.
Seperti kurma, air zam-zam, coklat, dan kacang.
Seperti Kurdi, lelaki asal Padang ini telah menyiapkan oleh-oleh yang akan ia bawa pulang ke kampung halaman nanti.
Kurdi juga sengaja berbelanja di satu tempat saja agar mendapat potongan harga atau diskon.
Kurdi mengaku membeli oleh-oleh di Indonesia sebelum berangkat ke Tanah Suci agar tidak kerepotan saat menjalankan ibadah haji nanti.
Selain itu, harga dan kualitas barang juga tidak jauh berbeda.
Ya, rata-rata kita lihat sekarang ini kan banyak yang berangkat ini yang orangnya sudah tua-tua banyak.
Jadi kadang-kadang dia untuk bawa di sana itu repot.
Dan barangnya pun tidak jauh beda.
Harganya pun beda, cuman tidak terlalu jauh beda gitu.
Di Pasar Tanah Abang banyak toko yang menyediakan oleh-oleh khas Arab Saudi.
Menurut pedagang, di saat musim haji seperti sekarang,
Permintaan oleh-oleh cemilan seperti kurma, kismis, dan kacang coklat meningkat hingga mencapai ratusan juta per hari.
Banyak order kok kita.
Dari sebelum-sebelumnya nanti sampai bulan Agustus ke depan makin banyak orderannya.
Gitu. Musim haji itu bisa nyampe 100 lebih lah per hari.
Jadi, bagi Anda yang tidak ingin repot atau tidak sempat membeli oleh-oleh di Arab Saudi,
Pasar Tanah Abang bisa dijadikan pilihan.
Novayana Antaka, Jakarta.